Remaja 16 tahun bernama Ervan Wahyu Anjasworo ini akhirnya bisa kembali bertemu dengan ayahnya Suparno.
Warga Dusun Gabuswetan, Kecamatan Ngrampal, Sragen, Jawa Tengah.
Keduanya terpisah selama 11 tahun.
Ervan hilang saat diajak ayahnya liburan di Jakarta tahun 2003 lalu.
Saat itu Suparno bekerja di Jakarta sebagai sopir Metro Mini dan tinggal di Kemayoran.
Ervan biasanya dititipkan di rumah kakeknya di Sragen.
Pada musim libur sekolah tahun 2003, Ervan yang masih duduk di bangku taman kanak-kanak diajak ayahnya berlibur ke Jakarta.
Hampir 3 pekan lamanya Ervan di Jakarta.
Namun 2 hari sebelum pulang ke Sragen, pada hari Jumat pukul 3 sore, Ervan menghilang.
Saat itu Ervan berpamitan pada ayahnya untuk mengembalikan game watch yang disewanya dari tetangga.
Namun hingga malam hari bocah berumur 5 tahun tersebut tidak kunjung pulang.
Ya, kalau waktu itu waktu pencarian pertama.
Hampir 2 bulan itu.
Mm-mm. Sambil nyari-nyari di TV di ini sama.
Simpang siur, nggak ada yang.
Ya kalau memang ke situ, katanya di sana, ya dicari sana.
Tapi nggak ada.
Selasa 6 Oktober 2020, akhirnya Suparno bisa bertemu kembali dengan Ervan.
Berkat bantuan Dinas Sosial Kota Bogor.
Dan Dinas Sosial Kabupaten Sragen.
Tahun lalu Ervan mengaku dibujuk empat orang pengamen untuk mengikuti mereka.
Setelah mengembalikan game watch ke tetangga Suparno.
Ervan yang saat itu masih bocah menuruti rayuan keempat pengamen tersebut.
Setelah itu, Ervan hidup di jalanan.
Setelah saya mengembalikan itu, ada pengamen yang menghampiri saya.
Jadi istilahnya mengajak saya untuk pulang ke rumah.
Nah, abis diajak.
Saya juga sampai apa juga ngamen juga, minta-minta juga.
Habis itu ya di jalanan sekitar 2 tahunan lah.
Nah, habis sekitar 2 tahunan saya ke Solo.
Kesolok sama pengamen itu.
Setelah hidup di jalanan, Ervan sempat diadopsi oleh empat keluarga.
Hingga akhirnya Dinas Sosial Bogor mempertemukannya dengan keluarganya di Sragen.
Kartika Bagus, Sragen, Jawa Tengah.